BMKG sempat memberi peringatan dini tsunami yang berpotensi terjadi usai gempa berkekuatan magnitudo 6,9 yang mengguncang Mentawai.
BMKG melaporkan tsunami sempat terjadi dengan ketinggian air 11 cm dari data stasiun Tanah Bala, Nias Selatan.
Berdasarkan hasil pengamatan tinggi muka laut, tercatat benar terjadi kenaikan muka air laut.
Atau ketinggian tsunami di lokasi Tanah Bala pada pukul 3 lebih 17 menit waktu Indonesia Barat.
Dengan ketinggian tsunami 11 cm.
Kemudian telah terjadi pula hingga pukul 4 lebih 35 menit waktu Indonesia Barat.
Gempa bumi susulan.
Adanya 8 aktivitas gempa bumi susulan hingga pukul 4.35 WIB dengan magnitudo terbesar 4.